Ratusan kepala keluarga di sebuah perkampungan di Kota Mojokerto tinggal di tengah-tengah area pemakaman.
Ya, tidak hanya berada di halaman rumah, tapi hampir sebagian rumah warga ini menyatu dengan batu nisan.
Kampung Balongrawe Baru di Kecamatan Magersari, Kota Mojokerto ini sepintas seperti kampung pada umumnya.
Namun ada yang tak lazim jika dilihat lebih dalam.
Yakni setiap rumah warga dapat ditemui batu nisan bertulis Tionghoa.
Ya, kampung yang dihuni sedikitnya 500 kepala keluarga ini memang berada persis di area pemakaman Tionghoa yang sudah ada sejak zaman Belanda.
Awal mula berdirinya kampung ini bermula dari tidak lagi adanya izin area makam yang mula-mula hanya gubuk reot.
Namun kelamaan banyak warga penyandang masalah kebutuhan sosial yang membangun rumah permanen di sini.
Warga kita itu sebagian banyak bekas binaan sosial.
Dari Dinas Sosial diberi tenggang waktu 2 tahun, 3 tahun harus sudah bisa mandiri.
Berhubung kemampuannya belum ada, orang-orang sebagian membuat rumah di lokasi makam ini.
Setiap warga di kampung ini memiliki beraneka ragam latar belakang.
Mulai dari pengemis, pengamen, tukang becak, hingga buruh kasar.
Warga mengaku sudah tidak takut lagi tinggal di kampung ini karena sudah biasa bersanding dengan komplek pemakaman.
Kalau anak-anaknya gimana?
Sudah ini ya.
Meski sudah lama, sejumlah warga tetap merasa khawatir jika sewaktu-waktu bangunan rumah mereka tergusur karena tak mempunyai hak kepemilikan tanah. Sutomora Harjo.